Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Gojek dan Tokopedia resmi merger menjadi perusahaan bernama GoTo.
Merger dua perusahaan dengan nilai transaksi sebesar 308 triliun rupiah ini disebut-sebut sebagai merger terbesar di Indonesia bahkan Asia.
Merger dua kekuatan perusahaan teknologi besar ini diharapkan bisa menciptakan platform konsumen digital terbesar di Indonesia.
Kami bahas pagi ini dalam mega merger aplikasi super.
Ini yang menjadi perbincangan hangat ya selama 2 hari belakangan.
Merger antara Gojek dan juga Tokopedia yang kemudian membentuk grup yang bernama GoTo.
Stands for Gojek, Tokopedia, atau juga ada yang menyebutnya gotong royong.
Jadi ini kenapa dikatakan sebagai salah satu merger perusahaan teknologi terbesar di Indonesia, bahkan dikatakan sampai Asia.
Karena berdasarkan data pada tahun 2020, GTV atau Gross Transaction Value mereka pada tahun 2020 itu sebesar 22 miliar dolar Amerika Serikat.
Ya, ini 22 miliar dolar Amerika Serikat atau kira-kira 308 triliun rupiah.
Wah, besar sekali ya begitu.
Nah, nantinya pada GoTo Group ini, kalau kita bicara soal kepemilikan saham.
Nah, jadi nanti kita akan bahas ya sebetulnya.
Apa kemudian ekspansi yang akan mereka lakukan.
Kita lihat di sini valuasi hasil merger ini sebesar diperkirakan ya.
lima ratus enam puluh triliun rupiah atau empat puluh miliar dolar amerika serikat
Sebelumnya disebutkan bahwa hasil merger kedua perusahaan ini setelah bersatu diperkirakan akan memberikan valuasi perusahaan 35 sampai 40 miliar dolar Amerika Serikat.
Berdasarkan dari data dari CB Insight sendiri.
Pada saat merger ini kedua perusahaan masing-masing.
Gojek seperti kita ketahui sudah menjadi dekakon.
Dengan valuasi 10 miliar dolar Amerika Serikat.
Begitu untuk Gojek ya.
Kemudian Tokped pada saat merger valuasinya sudah mencapai 7 miliar dolar Amerika Serikat untuk Tokped begitu.
Lalu bagaimana kemudian ekosistem bisnis yang sudah mereka miliki ya pada saat merger ini?
Nah, kita lihat di sini Gojek sendiri saat ini memiliki mitra pengemudi sebanyak 2 juta dan di dalam Gojek ini juga ada 900 ribu UMKM.
Yang ikut dalam berbagai merchant ya.
Kemudian kita lihat untuk mitra pedagang ini di Tokopedia ya.
Peningkatan masyarakat yang memulai menggunakan aplikasi online.
Sementara untuk Tokopedia sendiri di sini kita lihat pengguna aktifnya mencapai 100 juta, termasuk di dalamnya mitra pedagang 11 juta ya.
Untuk Gojek sendiri mengklaim bahwa sampai saat ini sudah ada sekitar Gojek ya.
Gojek sudah ada sekitar 190 juta orang yang mengunduh aplikasi Gojek.
Gak heran ekosistem antara Gojek dan Tokopedia ini akan membentuk super ekosistem ya.
Karena itu banyaknya pengguna.
Kemudian juga banyaknya mitra dan juga kemudian bagaimana transaksi yang sudah berlangsung di antara dua aplikasi super tersebut.
Begitu, nggak heran kalau misalnya disebut sebagai salah satu merger perusahaan teknologi terbesar di Indonesia, bahkan di Asia begitu.
Nah, lalu akan ekspansinya seperti apa bisnis antara Gojek dan juga Tokopedia ini?
Seperti kita ketahui, Gojek adalah layanan on demand untuk konsumen, sementara Tokopedia marketplace.
Nah, nantinya di GoTo Group ini akan ada 3 unit ya.
Selain Gojek, Tokped juga ada nantinya GoTo Finance.
Nah, jadi nanti akan ada GoTo Finance ini.
GoTo Finance nantinya akan mengurusi berbagai lini bisnis Gojek, Tokopedia yang berkaitan dengan finance.
Termasuk GoPay, fintech dan lain-lain.
Nah, ini dia ekspansi bisnis perusahaan, yaitu e-commerce, kemudian juga nanti ada pengiriman barang ataupun logistik.
Kemudian makanan dan juga transportasi.
Juga hingga nanti keuangan yang akan diurus oleh GoTo Finance.
Begitu, dan juga GoTo Group sudah mengumumkan siapa-siapa saja yang menjadi kepala pimpinan dari perusahaan.
Salah satunya ini Patrick Chow yang menjadi presiden dari GoTo Group.
Apa kemudian dampaknya bagi Indonesia ya?
Kita lihat di sini berdasarkan keterangan yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia dan juga didapatkan dari GoTo Group.
Di Indonesia untuk pertumbuhan ekonomi ataupun PDB.
Dan juga mereka mengklaim akan menciptakan lebih banyak lagi lapangan kerja.
Dan juga peluang memperoleh pendapatan seiring dengan pertumbuhan perusahaan dan ekonomi kami.
Nah, ini dia nanti dampaknya untuk Indonesia adalah lapangan pekerjaan dan juga bagaimana ekosistem yang akan lebih kompleks tapi akan lebih terintegrasi begitu ya.
Dan juga mungkin diharapkan bisa melebarkan sayap ekonomi digital perusahaan-perusahaan super apps Indonesia di kancah internasional.
Lalu yang menjadi salah satu sorotan adalah kita ketahui ya sebelumnya ini kan desas-desus antara Gojek Tokopedia akan merger sudah ada sejak tahun 2008.
Sebelumnya mereka mengatakan bahwa kita terus mengkonfirmasi apakah benar Gojek Tokopedia akan merger. Ternyata terjawab ya pada awal pekan ini.
Benar Gojek Tokopedia akan merger. Sebelumnya mereka menyatakan tidak akan berkomentar terhadap spekulasi yang terjadi di pasar.
Tapi memang KPPU, Komisi Pengawas Persaingan Usaha, sudah melirik potensi akan adanya merger antara dua perusahaan super apps ini.
Dikatakan bahwa nantinya karakteristik multi-sided market dalam platform digital akan memberikan peluang adanya dominasi.
Pada satu sisi pasar digunakan untuk melakukan perilaku anti persaingan di sisi pasar yang lainnya.
Sehingga perlu pengaturan yang terintegrasi terhadap data digital yang melibatkan hukum persaingan, perlindungan konsumen, dan perlindungan data pribadi.
Tapi sebelumnya memang kalau kita bicara soal perusahaan teknologi ya, selain GoTo Group yang sudah baru saja merger.
Sebelumnya juga ada Sia Group yang mencaplok Shopee begitu, dan juga ada bagaimana kita ketahui bagaimana Grab.
OVO dan juga Emtek sebelumnya juga sudah membentuk sebuah ekosistem perusahaan teknologi digital.
Nanti kita lihat ya bagaimana juga salah satunya yang menjadi dinanti-nantikan oleh pasar adalah rencana GoTo Group ini ataupun Gojek untuk listing di bursa.
Nanti kita juga akan sama sama menunggu bursa mana yang akan dilirik oleh perusahaan teknologi tersebut.